Kepala Sekolah SD Negeri 3 Babadan Ponorogo, Jawa Timur,
Efif Darmawanti sempat menangis sedih ketika ditanya terkait kekosongan pendaftar di sekolah yang dipimpinnya.
Padahal pihak sekolah sudah berupaya maksimal demi mendapatkan anak didik baru.
Hingga Selasa pagi, sekolah ini tidak memiliki satupun siswa didik baru.
Padahal dari segi prestasi baik akademik maupun non-akademis,
Sekolah ini tidak kalah dengan sekolah unggulan.
Bahkan hampir setiap tahun selalu menorehkan prestasi.
Selain banyaknya sekolah negeri maupun swasta yang memiliki jarak berdekatan.
Menurut pihak sekolah, minimnya pendaftar baru menjadi pemicu ketiadaan murid baru.
Pihak sekolah sudah berupaya maksimal untuk mendapatkan anak didik baru.
Memang sumbernya itu sedikit.
Iya, anaknya itu sedikit.
Terus area kita juga terbatas, dibagi satu jalan ini kan ada dua sekolah juga, Mas.
Kemudian bangunan penduduknya juga sedikit.
Memang ada 5 sekolah.
Yang tidak mendapatkan murid. Ini.
Ini menunjukkan bahwasanya KB sukses yang pertama.
Yang kedua, mungkin perlu adanya inovasi-inovasi dari kepala sekolah.
Untuk bisa menarik simpati dari masyarakat, gimana dia harus mampu menyusun program-program unggulan.
Nasib serupa juga dialami beberapa SD negeri lainnya di Ponorogo.
Seperti SDN Setono, Kecamatan Jenangan, Ponorogo, Jawa Timur.
Pada tahun ajaran baru, sekolah ini hanya mendapat satu siswa.
Menurut Kepala SDN 1 Setono, kekurangan murid di sekolahnya ini sebenarnya sudah terjadi sejak beberapa tahun lalu.
Tahun lalu, sekolah ini menerima 5 orang siswa.
Ada sejumlah faktor mengapa SDN Setono sepi peminat.
Seperti jarak sekolah yang berdekatan hingga sekolah madrasah ibtidaiyah yang semakin diminati orang tua.
Meski hanya memiliki satu siswa baru, siswa tetap mendapat haknya mengikuti kegiatan belajar mengajar seperti siswa pada umumnya.
Pihak SDN Setono juga masih membuka pendaftaran.

2023 2024 baru satu.
Biasanya setelah masuk itu ada tambahan biasanya.
Data Dinas Pendidikan Ponorogo, ada 5 sekolah yang tidak mendapatkan murid baru pada masa PPDB 2020.
Catur Triambodo, Ponorogo, Jawa Timur.